Lalu bagaimana sih menjaga kesehatan jantung kita?
Sedari muda sudah bersama saya melalui sambungan Skype.
Ada dokter spesialis jantung dan pembuluh darah Rumah Sakit Jantung Bina Waluya,
Ada Dr. Ati, selamat malam dokter.
Selamat malam, Mbak.
Iya dok, kalau misalnya kita ngomongin jantung.
Mungkin persepsi masyarakat gitu ya.
Masih banyak sampai sekarang tuh yang gini.
Orang yang terkena jantung itu cuma orang yang merokok.
Atau orang yang mungkin punya riwayat kesehatan dari orang tuanya.
Atau dari nenek kakeknya gitu ya.
Tapi yang kita lihat banyak case sekarang gitu.
Ternyata banyak juga orang-orang yang masih muda gitu ya.
Itu rentan terhadap serangan jantung gitu.
Apa sih dok itu memang apa penjelasannya?
Kemudian apakah olahraga yang terlalu berlebihan juga?
Itu bisa menjadi salah satu pemicu terkena serangan jantung dong?
Ya, terima kasih Mbak.
Sebenarnya kematian jantung mendadak ini kita sebutnya sudden cardiac death.
Itu tidak melulu dikaitkan dengan serangan jantung koroner.
Terutama pada usia.
Boleh dikecilkan sedikit?
Iya, terutama pada usia muda.
Jadi pada usia muda apabila pada pasien itu nggak ada keluhan.
Mungkin audio dari ininya bisa dikecilkan, dok.
Jadi agak tidak terlalu mengganggu komunikasi kita.
Halo, mungkin audio dari sekitar dokter, ha?
Jadi gini, Mbak.
Sudden cardiac death atau kematian jantung mendadak itu nggak serta-merta dikaitkan dengan penyakit jantung koroner.
Ada sebagian kecil dari penyakit.
Kematian jantung mendadak itu diakibatkan karena gangguan irama jantung yang biasa kita menyebutnya Brugada syndrome.
Cuman tidak menutup kemungkinan.
Terutama pada pasien yang ada hipertensi.
Dia minum obat-obatan, ada diabetes, nah itu terjadi serangan jantung mendadak.
Tapi ada sebagian kecil akibat dari gangguan irama jantung yang namanya Brugada syndrome.
Oke.
Gangguan irama jantung itu maksudnya.
maksudnya apa dok
Maksudnya pemahaman yang lebih gampang mungkin kita cerna gitu.
Itu diakibatkan karena apa?
Berarti kan maksudnya artinya kalau tadi dari penjelasan dokter nggak harus orang yang memang punya riwayat penyakit jantung gitu sebelumnya.
Nggak semua punya riwayat jantung.
Jadi bawaan dari genetik.
Ada kelainan dari kita sebutnya channelopati.
Jadi ada mengakibatkan gangguan irama jantung pada pasien.
Sehingga mengakibatkan henti napas, henti jantung mendadak yang kita sebutnya irama VT atau VF.
Nah, untuk serangan jantung mendadak akibat koroner biasanya memang kita kaitkan dengan darah tinggi, kolesterol, diabetes.
Tapi untuk kematian karena irama jantung ini di luar dari itu.
Banyak yang berspekulasi juga ini yang jadi sekarang jadi pembicaraan gitu.
Sebenarnya kan olahraga itu jadi tren buat anak muda kan ya zaman sekarang, Dok.
Macem-macem banget gitu. Dan anak muda zaman sekarang tuh justru mungkin hidupnya sehat gitu karena mereka emang rajin olahraga.
Tapi gitu, apakah olahraga yang terlalu berlebihan ini juga rentan terhadap tadi balik ke pertanyaan saya yang awal.
Apakah memang orang olahraga yang terlalu berlebihan itu rentan terhadap serangan jantung gitu?
Kalau iya, olahraga yang seperti apa gitu? Artinya kita juga harus alert gitu.
Kita harus tahu tubuh kita seperti apa, mekanismenya seperti apa.
Nggak semua yang ada di tubuh kita itu ternyata cocok dengan olahraga A, B, atau C gitu.
Sebenarnya pada prinsipnya olahraga itu nggak dilarang dan berlebihan pun dalam kategori yang kita sarankan sih yang aerobik, Mbak.
Dengan durasi yang minimal 30 menit sampai 40 menit, dengan frekuensi 3 sampai 5 kali seminggu.
Nah, itu yang disarankan.
Cuman pada umur-umur tertentu, apabila laki-laki misalnya usia lebih dari 45 atau wanita lebih dari usia 55, itu kami sarankan sebelumnya baiknya cek dulu, terutama apabila ada keluhan.
Karena banyak yang tiba-tiba dia pengen berolahraga tanpa tahu baseline.
Kondisi jantungnya seperti apa.
Langsung dimulai langsung olahraga yang keras atau ekstrim.
Nah, itu yang kita tidak sarankan.
Baiknya sebelumnya kita cek atau evaluasi minimal dengan treadmill test di rumah sakit.
Nah, itu kita bisa dapat gambaran secara singkat apakah kondisinya aman atau tidak aman untuk olahraga.
Tapi intinya. Saya baru tahu.
Tapi intinya kalaupun seseorang itu memang menderita penyakit jantung, tetap boleh berolahraga kan, Dok?
Tergantung kondisi jantungnya seperti apa.
Kan variasi orang nggak sama satu orang dengan orang lainnya ya.
Oke, tadi kan dokter bilang gitu, laki-laki misalnya di atas 45 tahun gitu.
Jadi memang benar ya dok, kalau misalnya laki-laki itu lebih rentan terkena serangan jantung daripada wanita, atau gimana dok?
Ya, untuk usia-usia 40, 50 tahun gitu, laki-laki memang risikonya bisa sampai 2 kali lipat daripada wanita.
Tapi apabila wanita itu sudah mulai menginjak usia menopause, di mana tidak ada lagi hormon yang melindungi dia.
Nah, itu resikonya sudah sama tingginya sama laki-laki.
Jadi itu kenapa pada laki-laki saran untuk kita cek untuk evaluasi jantung lebih mudah daripada perempuan.
Ini kan juga jadinya mungkin banyak orang yang apa ya, jadi wah kayaknya emang.
Saya nih harus cek jantung gitu. Mungkin saya harus periksa jantung.
Sebenarnya dari usia berapa sih seseorang itu memang disarankan untuk melakukan tes atau pengecekan kesehatan jantung?
Dan kalaupun melakukan pengecekan tersebut gitu, artinya apakah ini secara berkala, artinya mungkin setiap 1 tahun sekali kah, 2 tahun sekali kah?
Dan prosedurnya seperti apa?
Karena saya tahu misalnya kalau ngecek jantung kan ada EKG.

Apa semacam USG apalah gitu, mungkin dokter pasti lebih bisa nih ngejelasin ya.
Ya, jadi pada pasien sehat, maksudnya orang sehat yang nggak punya keluhan apa-apa.
Kita sarankan sih pada laki-laki biasanya di atas umur 45 ataupun pada perempuan di atas umur 55.
Walaupun tidak menutup kemungkinan misalnya dia menderita keluhan-keluhan kayak hipertensi, kolesterol,
Misalnya dia merokok ataupun saat aktivitas dia mulai ada keluhan, dia bisa periksa di usia yang lebih muda daripada itu.
Dan pemeriksaan juga tahapan-tahapannya untuk memeriksakan koroner itu dari mulai seperti yang Mbak bilang tadi.
Treadmill test, MSCT scan, kadangkala hanya EKG biasa aja pada pasien-pasien yang nggak ada keluhan, yang sehat.
Dan bukan lagi serangan jantung, suka nggak kelihatan apa-apa EKG-nya.
Halnya pada pasien yang awal tadi saya bilang, gangguan irama yang namanya Brugada syndrome.
Nah, itu tidak dipengaruhi oleh usia.
Cuman yang jadi notes adalah apabila dia punya keluarga yang tiba-tiba meninggal mendadak di usia muda.
Biasanya ini terjadi pada laki-laki.
Oh, jadi ada backgroundnya ya.
Ya, atau dia harus periksa EKG, dia periksa eko gitu.
Makin kita waspada apabila ada.
Kerabat atau relatif terdekat kita yang tiba-tiba meninggal mendadak, nggak jelas sebabnya apa dan nggak punya riwayat penyakit apa-apa. Gitu.
Oke, jadi kalau kayak saya misalnya usia 33 nih udah harus ya dok, udah boleh lah ya untuk pengecekan kesehatan jantung ya.
Ya, tapi kebanyakan perempuan masih mens biasanya masih jauh lah gitu.
Oke, tapi nggak apa-apa.
Hidup sehat, nggak ngerokok, nggak ada hipertensi, nggak ada diabetes.
Notesnya itu ya dok, terakhir dok gitu.
Gini, banyak orang yang juga akhirnya punya irisan tipis antara jantung dan juga GERD.
Karena apa mungkin pemicunya atau gejalanya tuh beti itu beda tipis, mirip-mirip gitu.
Boleh jelasin nggak sih dok gitu antara GERD dengan jantung ini gitu?
Kemudian mungkin gejala-gejala apa sih yang paling apa ya, yang paling awas gitu yang bisa kita kenali terhadap dua ini?
Jadi karena keluhan serangan jantung itu nggak melulu di dada kiri, kadang dia di ulu hati, kadang ke rahang, kadang ke tangan, ke punggung.
Kadang kita salah-salah semua bilangnya sakit lambung.
Padahal sebenarnya nggak melulu yang sakit itu sakit lambung itu bisa jadi sakit jantung atau kebalikannya gitu.
Nah, jadi yang satu-satunya yang bisa kita tahu adalah pada kondisi yang bukan serangan jantung, misalnya kita sebutnya angina.
Nyeri angina, nyeri khas adanya penyempitan biasanya munculnya saat dia lagi aktivitas berat.
Misalnya naik tangga atau jalan agak jauh, dia ngerasa nggak enak, ngerasa panas atau perih di ulu hatinya.
Begitu dia duduk dia lebih enak gitu.
Pada kondisi GERD dia nggak kayak gitu.
Biasanya dipicu oleh salah makan atau apa.
Nah, cuma memang ada baiknya kita singkirkan dulu penyebab yang terberatnya, yaitu akibat jantung.
Misalnya hasilnya bagus, nggak ada masalah, baru kita bisa kesampingkan karena kalau GERD kan tidak mengancam nyawa.
Gitu. Jadi terutama pada pasien yang ada hipertensi, kembali lagi ke resiko-resikonya ada hipertensi, ada diabetes gitu.
Jadi kita lebih harus waspada sih, menyingkirkan kemungkinan yang terberat dulu, baru kita melihat yang kayak GERD, kayak pegel-pegel masuk angin atau apalah.
Oke, baik, terima kasih Dokter Dian Laras.
Sati Munawar sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat bertugas kembali, dok. Terima kasih.